Maraknya kasus kekerasan seksual yang dilakukan tenaga pengajar.
Membuat Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menggelar pelatihan khusus.
Kepada para tenaga pengajar anak usia dini di 34 provinsi.
Pendidikan pelatihan kepada para tenaga pengajar anak usia dini.
Dianggap sangat penting demi memaksimalkan tumbuh kembang pertumbuhan anak.
Sekaligus dapat melihat kondisi psikologi anak ketika mendapat masalah.
Menurut Akademisi Pendidikan Universitas Negeri Jakarta.
Evita Adnan, pengajar sebenarnya memiliki peran penting.
Dalam mencegah terjadinya pelecehan seksual.
Evita menilai berbagai kasus yang terjadi belakangan ini.
Merupakan sebuah ironi yang mencoreng dunia pendidikan.
Ketertarikan seksual mereka sudah ada. Nah,
Tapi ada orang-orang dewasa di sekitar mereka yang tidak bertanggung jawab.
Memanfaatkan keadaan ini.
Jadi menurut saya.
Ini perlu kita tingkatkan kewaspadaan kita.
Jangan mudah menitipkan anak dengan orang-orang.
Sekalipun itu orang terdekat.
Sehingga keadaan-keadaan ini bisa kita antisipasi.